Itu orang gendut emang gak pernah berhenti deketin Devi.
Padahal kan udah jelas.
Devi sama gue mau nikah.
Wah, lu nyari masalah banget sih, Jan.
Tadi ada loh menu yang La Tumpah Hancura Gagarumpu.
Pasti udah kenyang makan.
Kamu kok malah denda sama dia sih?
Kok Papa bersihin motor sendiri, nggak suruh Mang Diman?
Ini kan motor kesayangan papa.
Nggak boleh orang lain yang nyentuh.
Iya sih, Pa.
Papa tuh kelihatan.
Keren banget bawa motor ini.
Kelihatan lebih muda.
Dan pastinya mama tuh makin cinta sama papa.
Boy, kamu tuh bisa aja.
Kamu tuh yang lebih keren dari papa.
Aduh, mereka ngomongin apaan ya?
Aduh, gak kedengeran lagi.
Aduh, jangan jangan, gawat gawat.
Ya udah, Pa.
Kalau gitu Boy mau ke warung dulu ya.
Warung Babe.
Si boynya pergi.
Teman-teman juga.
Lagi pada di Bali semua.
kalau ini produced by kguru
Oh, pasti saya.
Akan bantu Bro Jun.
Bantu saya. Oke.
Papa nelfon.
Aduh, telepon siapa sih?
Biar saya panggil pengacara saya untuk urus ya.
Bro Jun tenang aja.
Masa saya harus cari pengacara lain?
Apa disamperin aja ya?
Wah, ini mah gawat.
Berarti si Boy ngasih tahu sama papa dong.
Mau cerai sama papa.
Aduh, kalau papa ceraiin mama beneran tuh gimana?
Wah, gawat ini bahaya.
Ini nggak boleh terjadi.
Aduh, gimana ya?
Aduh, aku bingung.
Pikir, pikir apa yang harus aku lakukan.
Pa, pa, pa, pa, tunggu, tunggu.
Papa mau ke pengacara Papa.
Aduh, mana kenceng banget suara motornya ya.
Aduh, gimana sih?
Aduh, gawat, berarti si Boy itu bener bener ngasih tahu papa.
Aduh, Papa bener-bener mau ceraiin Mama.
Terus pakai pengacara lagi.
Terus mama harus gimana dong?
Ya udah deh.
Mama ngaku, mama ngaku deh.
Mama harus ngaku sama papa.
Mama harus jelasin sama papa.
Soalnya mama gak mau cerai beneran.
Ini cuma pura-pura tahu.
Ya Allah, gimana sih?
Sebel deh, udah jauh juga gak kedengeran, percuma.
Telepon si Boy minta bantuan aja deh.
Kalau telepon Boy sama aja dong.
Ntar Boy tau kalau aku tuh cuma pura-pura.
Telepon papa, telepon papa.
Telepon papa juga percuma.
Ngadu sama siapa nih?
Ngadu sama Allah aja deh. Aduh.
Aku tuh cuman pura-pura.
Gak ada niatan beneran mau cerai sama papa.
Aduh, aku gak mau.
Gak mau jadi janda.
Gak mau jadi kembang kompleks.
Gue siap nih.
Aduh, salah nih.
Udah nggak ada. Berarti udah diterima sama dia dan.
Maaf nih Bu sebelumnya.
Kalau saya curhat.
Saya belum pernah loh, Bu, dinner sama perempuan.
Masa sih, Pak?
Saya berani sumpah, Bu, biar orang lain yang celaka.
Makasih ya, Bu.
Udah mau diajak dinner.
Harusnya tuh saya makasih, Pak.
Soalnya Pak Amir udah ngajak saya dinner.
Karena Pak Amir senang dan ikut ngedukung saya buat saya sekolah di luar negeri.
Sebetulnya bukan karena itu juga sih Bu Devi.
Pasti si bule alay nelpon.
Bentar ya, Pak.
Devi, kamu di mana sayang?
Lagi dinner sama Pak Amir.
Kamu lagi di Romance Cafe sama Ojat ngapain?
Nanti aku jelasin deh.
Kamu jangan ke mana-mana.
Kamu tetap di sana ya.
Aku sekarang juga ke sana.
Kayaknya Chandra mau ke sini deh, Pak.
Suka ngeganggu ya.
Udah, Bu, biarin aja.
Yang penting sekarang ibu nikmatin aja dinner malam ini.
Makan yang banyak, Pak.
Itu orang gendut emang gak pernah berhenti deketin Devi.
Padahal kan udah jelas Devi sama gue mau nikah.
Lu nyari masalah banget sih, Jat.
Tadi ada loh menu yang La Tumpah.
Ngajakin kamu.
Yang ada juga.
Ucapan selamat sama ngajak dinner.
Wah, lu bener-bener udah gendut.
Muka lu juga udah gak enak dilihat.
Ngapain sih lu? Kita satu sama Mas Chandra.
Kan bukan pacar Mas Chandra.
Bebas ya toh?
Wah, bener-bener nyari masalah.
Jangan ribut di sini dong, malu.
Aduh, yaudah deh, mendingan kita dinner bareng-bareng ya.
Kita dinner bareng-bareng aja.
Dinner bareng sama dia.
Ya kalau nggak mau ya udah aku pulang aja. Bu Devi. Ya.
Gitu dong, Mas Chandra, jangan pakai emosi.
Chandra, kamu mau makan apa biar aku pesenin ya?
Oh ya udah kalau gitu.
Mbak, stand.